Enggak sendiri. Ya.
Saya baru belajar ilmu hipnotis, mau coba juga.
Searching-searching juga barusan.
Ini adalah surat persetujuan untuk wali pasien.
Sebelum pasien diarahkan untuk penanganan selanjutnya.
Kalau aku yang tanda tangan.
Pasti Al marah marah lagi.
Dan bisa-bisa berpikir kalau aku akan rebut Rena lagi.
Kalau iya, dia pasti akan mempersulit aku buat ketemu dengan Rena.
Biar nanti ayahnya yang akan tanda tangan.
Ayahnya ada di depan, udah datang ke sini, nanti saya coba panggilkan.
Oke, baik, baik, Pak.
Saya tinggal sebentar ya.
Rena, om baik pergi bentar ya.
Tangannya kejepit pintu.
Sampai sekarang Andin masih nyalahin dirinya.
Karena menurut dia Rena kejepit itu gara-gara dia.
Ya ampun, Al.
Tapi sekarang dia nggak sendirian kan?
Di rumah ada Mirna, ada Kiki.
Jessica juga di rumah.
Banyak orang di rumah sih.
Cuman yang saya pikirin ini masalah baby blues, Michi.
Kapan harus saya kasih tahu kalau Andin itu baby blues dan.
Perlu nggak ke psikiater?
Saya nggak salah dengar.
Sebaiknya Anda kasih tahu Andin.
Dia harus tahu kondisi dia sendiri seperti apa.
Saya kan bilang masih indikasi.
Belum.
belum dibawa ke dokter juga
belum diberi sakit dokter
No, yang dibilang sama Al itu benar.
Aku juga baru lihat tanda-tandanya sekilas saja kok di Andin.
Ya, tapi ini nggak mungkin disembunyikan terus kan.
Iya, saya tahu.
Tapi saya cari waktu yang pas untuk bicara.
Saya nggak mau nambah beban pikirannya Andin.
Soalnya ayah kamu katanya baru aja sampai.
Dokter di sini kan temenin aku.
Iya dong, dokter di sini kok nggak akan pergi.
Tolong carikan keluarga pasien ini ya.
Karena tindakan ronsennya perlu dilakukan secepatnya.
Baik dok, tunggu sebentar ya.
Masih sakit sedikit.
Tapi kalau diem gak sakit.
Tapi kalau bergerak kayak gini sakit.
Sabar ya, nanti juga sembuh kok.
Sepengetahuan saya.
Ini kalau dibiarkan terlalu lama.
Gak cuma bahaya buat Rena atau orang sekitarnya.
Tapi buat diri Andin juga, Pak.
Mending sekarang pikirin keadaannya Rena.
Rena gimana? Kalau masalah Andin itu urusan saya.
Kalau Rena nggak usah khawatir.
Sekarang udah tenang.
Udah gak nangis.
Tapi emang butuh persetujuan Anda.
Buat tanda tangan.
Rena harus di ronsen.
Alasan buat apa?
Hanya buat preventif aja.
Ngelihat kalau seandainya tulang tangannya ada keretakan atau tidak.
Demi kesehatan Andin.
Juga kebaikan Rena dan Askara.
Kayaknya Andin memang harus tahu apa yang terjadi dengan dia.
Tapi kalau aku yang ngasih tahu ke Andin.
Pasti akan muncul masalah dan Al pasti ngelarang aku.
Saya minta Anda jangan berbuat yang macam.
Macam ya kepada keluarga saya ya.
Permisi, maaf saya mau tanya.
Apakah keluarga Rena sudah datang?
Dokter sudah menunggu, Pak.
Ini ayahnya Rena.
Nanti beliau yang akan tanda tangan surat persetujuannya.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Kalau gitu saya tinggal ya.
Kamu yang tenang ya.
Ini Rena sekarang lagi butuh kamu loh.
Ren, kamu tolong ke rumah saya sekarang ya.
Tolong cek kondisinya Andin.
Kalau ada masalah apa pun kabarin saya.
Kalau ada apa-apa juga langsung kabari saya.
Ya, makasih Ren.
Yaudah, saya ke tempat Rena.
Mas Al gimana sih? Mas Al tetep gak ngasih kabar.
Mas Al udah pulang belum?
Rena sama Mas Al sampai sekarang belum pulang.
Tapi Mbak tenang.
Mungkin sebentar lagi pulang.
Lama banget sih mau pulang-pulang.
Rena sudah diperiksa oleh dokter dan.
Alhamdulillah baik-baik aja, tapi harus tetap di ronsen untuk memastikan gak ada keretakan yang dialami Rena.
Kamu tenang ya di rumah.
Mas Al bilang baik-baik aja tapi harus tetap di ronsen.
Maksudnya apa gimana sih?
Berarti kalau di ronsen berarti ada masalah dong?
Oh gini, Mbak Andin.
Mungkin di rumah sakit itu ada prosedur.
Jadi kayak cuma ikutin prosedurnya aja.
Jadi kalau ronsen hasilnya baik berarti semuanya baik.
Itu cuma syaraf aja.
Andin tenang ya.
Iya, pasti Mas Sony baik kok.
Iya, minum susu ya.
Makanannya udah Kiki siapin di meja makan ya.
Mbak Andin jangan lupa nanti dimakan ya sayurnya, Mbak. Iya, makasih ya, makasih. Sama-sama, Mbak Andin. Tinggal ya, Mbak ya.
sama sama mbak andien
Enggak.
Tapi kan Mbak Andin dari tadi belum makan, Mbak.
Makan dulu ya.
Maaf ya, Mama lama tadi ngantri di musola di bagian perempuannya.
Gak apa-apa, Ma.
Tadi juga aku ngeliat mama masih berdoa, makanya aku panggil.
Belum tahu ini lagi mau masuk.
Tadi dikasih tahu katanya aku suruh tanda tangan.
Rena mau di ronsen.
Emang parah lukanya?
Belum tahu, Ma.
Makanya mau dicek.
Silahkan masuk sekarang, Pak.
Semoga Rena gak kenapa-napa dan gak ada yang luka parah.
Gimana tangannya sekarang?
Masih sakit sedikit, Pak.
Tadi kan aku diobatin tangannya, tapi aku nggak nangis.
Terus Om Baik bacain buku cerita buat aku.
Om Baik beliin buku cerita banyak, tapi belum dikasih.
Baik di mana?
Om Baik tadi ketemu sama papa, izin mau pulang dulu sayang.
Padahal belum dikasih buku ceritanya.
Papa, nanti papa beliin yang banyak buku ceritanya ya.
Yang penting sekarang udah nggak sakit kan?
Anak pintar.
Papa ngomong sebentar ya.
Dok, tadi katanya anak saya mau di ronsen gimana?
Iya, betul, Pak.
Ini untuk antisipasi jikalau tangan putri Bapak mengalami retak.
Jadi hasilnya akan terlihat jelas pada hasil ronsennya.
Oke ya, saya sih nggak masalah. Yang penting berikan yang terbaik untuk putri saya, dok ya.
Kalau gitu Bapak bisa tanda tangan pada surat persetujuannya.
Tapi bagaimanapun juga.
Andin tetap harus tahu.
Kalau dia ada kemungkinan mengalami baby blues.
Karena baby blues ini bukan main-main.
Ini nggak hanya membahayakan Andin.
Tapi juga bisa membahayakan orang lain yang ada di sekitarnya.
Ada kemungkinan apa yang terjadi sama Rena.
Itu karena pengaruh dari kondisi baby blues ini.
Iya, sekarang Rena.
Berikutnya bakal siapa?
saya minta anda jangan berbuat macam macam ya kepada keluarga saya ya
tidak ada yang bisa diberikan kekuatan

tidak ada yang bisa diberikan kekuatan
Tapi.
Tapi kalau aku.
Coba sampaikan.
Nanti mereka marah marah lagi.
Salah pengertian lagi.
Karena kan aku juga gak pernah tahu.
Kalau sampai aku sampein.
Reaksi Andin akan seperti apa?
Malah nanti muncul masalah baru lagi.
Mudah mudahan Al bisa menyelesaikan masalah mereka.
Al bisa secepatnya.
Kasih tahu ke Andin.
Karena kasihan juga kalau berlarut-larut terus.
Pak, kan aku udah diperiksa sama dokter.
Kita pulang yuk.
Tunggu dulu ya.
Kan harus nunggu hasilnya dulu.
Ya.
Masih lama ya hasilnya?
Dulu ya.
tunggu dulu ya
Dari.
Ronsen, ternyata.
Jari-jari anak Bapak tidak ditemukan keretakan.
Dalam keadaan baik-baik saja.
Kalau begitu kami bisa langsung pulang ya, Dok?
Terima kasih banyak. Ya.
Jangan omongannya jaga.
Set deh, bareng banget kalau ngomong.
Gue juga gelisah tahu.
Siapa dia?
Oh, Pak Randy?
Halo, Mas.

Kalau begitu.
senger gimana tak
Silahkan duduk, Pak Randy.
Ada apa datang ke sini?
Iya, saya diminta Pak.
Untuk mengecek kondisi ibu.
Ibu gimana keadaannya?
Saya khawatir sama Rena.
Saya pengen tahu.
Keadaan Rena kayak gimana.
Mas Al udah ada yang ngasih kabar tentang Rena gak ke kamu?
Untuk soal itu.
Ibu baik baik aja.
Andin belum mau makan dari tadi.
Beliin makan untuk
Saya nggak pengen makan.
Saya pengen Rena.
Saya pengen tahu Rena.
Apa dia baik-baik aja?
Mau.
Kamu baik-baik aja, Nak. Benar.
Kamu gak kenapa-napa?
Baik-baik aja kan kamu? Dari tadi mama khawatir banget loh.
Mama nungguin kamu, sayang.
Mah masih sakit sedikit. Aku kan masih ingat kata-kata papa. Aku jadi anak yang kuat. Pinter anak pipi.
Pas aku diperiksa, aku ditemanin om baik.
Dibacain dongeng.
Ngapain dia ke sini?
Yang penting sekarang renanya baik-baik aja.
Udah tenang ya.
Rena, Rena udah pulang.
Udah. Udah. Masih sakit tangannya?
Sedikit. Ya ampun.
Terus udah gitu digantikan baju, bersih bersih pokoknya ya.
Rena sama Suster Mirna ya.
Sama aku aja. Andin.
Masih lelah, masih capek. Look at you.
Ya, udah biar sama Mirna aja.
Ya, kamu istirahat dulu ya.
Aku kuat, Ma. Aku kuat, Ma.
Udah sana sama Ncus dulu ya.
Beres-beres sama Jess dulu ya.
Awas hati-hati tangannya.
Istirahat dulu di sana ya.
Kita ke kamar istirahat. Biar Askara sama Mama.
Aduh, batu cucu.
istirahat dulu saya ngobrol sebentar sama rendy ya
Tapi tadi Bella bilang kalau.
Bu Andin masih belum mau makan, Pak.
Dia masih mikirin.
Ya udah nanti saya deh.
Yang bujuk buat makan.
Ada yang perlu saya bantu lagi, Pak?
Udah malem juga. Udah istirahat lah.
Waalaikumsalam.
Mas Al, maaf mengganggu.
Aku cuma mau kasih saran, aku mau minta.
Minta tolong banget, tolong akhir-akhir ini.
Dampingin Mbak Andin terus ya.
Tolong, tolong selalu diperhatiin Mbak Andin ya.
Karena aku tadi juga baru dengar dari Suster Mirna kalau.
Kemungkinan Mbak Andin terkena baby blues.
Ya sebenarnya memang saya udah ngerencanain untuk.
Menjadwalkan Andin untuk periksa ke psikiater.
Cuman saya butuh waktu yang tepat untuk bicara sama Andin.
Terima kasih ya sarannya.
Ya. Ke psikolog sih, Mas, lebih cepat lebih baik sebelum terlambat. Ya.
saya permisi ya
Kenapa lagi sih?
Rena kan baik baik aja.
Nah, sekarang juga baik-baik aja kan, lagi tidur.
Apalagi yang disedihin?
Hmm? Gak tahu, Mas.
Aku maunya nangis terus, aku malu banget.
aku juga gak tau kenapa

Ya, jangan sedih lagi.
Tenangin diri coba.
Tapi Rena baik-baik aja kan?
Bener Rena baik-baik aja, kamu gak bohong sama aku.
Anaknya tadi ketawa-ketawa nggak?
Dokter bilang gak apa-apa, cuman kejepit biasa.
Nggak ada yang patah, nggak ada yang retak.
Udah.
Tangannya disilangin gini coba.
Coba coba dijalan tangannya.
Coba tarik nafas pelan-pelan.
Tahan 2 jam.
Gimana? Lebih relax kan?
Biar lebih enak.
Kamu belajar dari mana?
Kan orang pinter.
Gimana cara nenangin diri.
Gak usah pikiran yang aneh-aneh dulu.
Gak apa-apa kok semuanya.
Ada saya di sini.
Saya kan temenin kamu terus.
Tapi aku gak habis pikir loh mas, kok ada Nino di rumah sakit.

saya juga gak tahu
Saya juga nggak tahu.
Ya, jadi waktu pas saya bawa Rena di gerbang.
Terus saya memang ngeliat ada Nino di sana.
Gak masuk di depan gerbang.
Tapi sepertinya dia ngeliat.
Kalau kami panik, saya dan mama.
Mungkin dari rumah situ ngikutin ke rumah sakit.
Nah, pas sampai ke rumah sakit itu.
Karena saya buru-buru.
Nah, akhirnya waktu pas saya lagi ngurus masalah.
Nino datang terus mau bantu buat bawa Rena ke UGD.
Cuman nabrak keserempet doang.
Nggak ada apa.
Udah selesai juga masalahnya.
Gak apa-apa lah, kan niatannya baik juga.
Udah.
Gak sedih ya.
Coba dong tenangin diri coba.
Yang bantu kamu banyak kok di sini.
Saya baru belajar ilmu hipnotis, mau coba juga.
Udah.
itu mama udah bangun
mama udah bangun
aku pikir kemana
kenapa kau mukanya malah sedih
Mas Al.
mama juga manusia lupa wajar
Yang penting sekarang kita tuh harus tetap bersyukur.
Masih dikasih umur, masih bisa ngerayain bareng-bareng.
Mama malah gendong-gendong bunga deh.
Mama gendong-gendong bunga.
Udah, kamu sekarang mendingan mandi.
Mandi, siap-siap, terus ikut sama saya yuk, jalan-jalan yuk.
Nih, Askara.

Masa mama belum?
Mama masih bau asem.